Dalam rentang waktu kurang dari satu jam pada Selasa, Mentawai diguncang dua kali gempa dengan kekuatan magnitudo 4,7 pada pukul 14.44 menit waktu Indonesia Barat.
Dan magnitudo 5,8 pada pukul 15.39 menit waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari situs BMKG, gempa bumi yang terjadi berada di laut namun tidak berpotensi tsunami.
Gempa yang terjadi jenis gempa bumi dangkal akibat adanya aktivitas subduksi lempeng Indo-Australia menghujam ke lempeng Eurasia.
Hasil analisis mekanisme sumber menunjukkan bahwa gempa bumi memiliki mekanisme pergerakan naik atau thrust fault.
Gempa terasa kuat hingga ke Padang dan Bukit Tinggi.
Kapolda Sumatera Barat, Irjen Suharyono yang sedang melakukan pertemuan dengan media di Mapolda Padang, terpaksa harus menghentikan pertemuan karena guncangan berlangsung cukup lama.
Oleh beberapa stafnya, Kapolda kemudian dievakuasi ke bawah gedung.
Beberapa orang lainnya memilih naik ke gedung paling atas.
Di Mentawai sendiri, gempa dirasakan bervariasi.
Ada yang terasa kuat, namun ada juga yang tidak merasakan apa pun.
Sudah koordinasi juga dengan pihak BMKG, BPBD, TNI Polri, dan Pos SAR Kabaluan beserta masyarakat yang ada di Simalegi.
Bahwa sampai saat ini tidak ada informasi kerusakan dan korban jiwa.
Masyarakat sudah kembali beraktivitas seperti biasa.
Beberapa warga Mentawai sempat dilaporkan mengungsi ke ketinggian.
Namun, saat ini sudah kembali ke rumah masing-masing.
Jonadi Kambang, Padang, Sumatera Barat.